Kamila saat ini sedang mengalami gejala hipertensi.
Dan untuk penderita hipertensi.
Dianjurkan untuk tidak menerima dan mendengar berita-berita yang bisa meningkatkan.
Walaupun kita nggak bersama.
Aku akan selalu ada bersama kamu.
Aku akan selalu mendampingi.
Apa kabarnya kamu dalam sana?
Kamu nggak boleh nakal ya.
Kamu harus jadi anak yang baik.
Kamu harus bantu Papa untuk menjaga.
Kamu harus bantu Papa untuk menjaga Mama ya, sayang.
Kenyataan bahwa Taufan yang terbaring koma itu adalah bukan
Walaupun kamu tahu kenyataan ini semua.
Tapi kamu tidak boleh mengatakannya.
Karena akibatnya akan sangat fatal.
Berbahaya bagi Kamila yang sedang hamil muda.
Kamu ingat itu.
Jadi itu artinya.
Saya harus mengikuti semua sandiwara ini.
Sandiwara gila yang dibuat oleh Tovan itu?
Yang akhirnya membuat semuanya semakin berantakan.
Akhirnya Kamila juga yang menjadi korban, kan?
Korban semuanya akhirnya Kamila.
Korbannya adalah Kamila.
Ternyata ini semuanya mimpi.
Saya melakukan ini semua.
Bukan karena saya ingin menipu semua orang.
Tapi karena ini adalah amanah dari Fadil.
Fadil nggak mau Kamila bersedih.
Karena Kamila sedang mengandung.
Saya mohon, tolong sembuhkan Fadil.
Karena saya nggak akan bisa memaafkan diri saya.
Kalau sampai Fadil pergi meninggalkan dunia ini.

Kita Kamila sedang menghadapi.
Cobaan.
saya ingin mengajaskan
saya ingin menjadi orang payung
Apa yang harus saya lakukan, Farah?
Apa yang harus saya lakukan untuk menolong anak kita?
Tolong, tolong katakan apa yang harus saya lakukan untuk membantu dia, Pak.
Jadi orang yang berbaring koma itu bukan Taufan, melainkan Fadil.
Jadi orang yang selama ini kita anggap Fadil, itu ternyata Taufan.
Aku nggak percaya, Ven.
Aku nggak percaya. Pasti kamu bercanda.
Saya nggak bercanda, Riz. Ini benar. Ini kenyataan.
Saya punya buktinya.
Bukti berupa medical recordnya Tovan pada saat dia koma setahun yang lalu.
Lagi pula, Taufan juga sudah mengakuinya kok.
Iya, dia sudah mengakuinya bahwa dia itu sebenarnya bukan Fadil.
Taufan itu benar-benar kurang ajar.
Tenang dulu, Riz. Tenang dulu.
Enggak, Fen. Aku nggak bisa tenang kalau ceritanya seperti ini.
Jadi selama ini Taufan sudah membohongi kita dengan berpura-pura menjadi Fadil.
Dia bohongin semuanya termasuk Kamila, Fen.
Apa maksud dia melakukan ini? Ini benar-benar kurang ajar.
Riz, tenang dulu dong. Dengar dulu ceritanya.
Riz, Taufan melakukan ini semua karena dia punya alasan.
Apa pun alasannya, aku nggak peduli, Ven. Aku nggak terima.
Apa yang sudah Taufan lakukan ini sungguh kelewatan. Apa maksud dia melakukan ini?
Dan kamu, Fen, kamu sudah tahu semuanya. Kenapa kamu tidak hajar aja si Tovan itu?
Kenapa kamu nggak bongkar kebohongan Taufan di depan Pak Tama dan Bu Ambar?
Kenapa kamu biarkan Taufan membohongi anak kita, Van?
Riz, tenang dulu.
Dengar dulu, ya.
Tovan ya, sebenarnya sudah berusaha untuk menceritakan pada orang tuanya, terutama pada Pak Tama.
Ya, itu masalahnya. Pak Tama pada saat itu tidak percaya dengan cerita.
Malah pada waktu itu, Pak Tama itu menuduh bahwa semua ceritanya itu hanya alasan Fadil untuk tetap berselingkuh sama perempuan yang namanya Andara itu.
Ya sudah, kalau begitu kita saja yang cerita sama
Kenapa lagi, Fen? Kenapa? Kenapa jangan? Kenapa ini harus dirahasiakan? Biar semua orang tahu masalah ini, Fen.
Masalah ini tidak bisa diselesaikan dengan cara segampang itu. Tidak bisa, Riz.
Apalagi, ya, saya baru saja memeriksa tentang kondisinya Kamila dan kandungannya. Kamu tahu kan? Kandungannya.
Kamila saat ini sedang mengalami gejala hipertensi.
Ternyata, Riz.
Kamila saat ini sedang mengalami gejala hipertensi.
Dan untuk penderita hipertensi, ya, dianjurkan untuk tidak menerima dan mendengar berita-berita yang bisa meningkatkan tingkat kestresannya.
Gak boleh, itu bahaya. Apalagi untuk Kamila.
Dan dia sedang mengandung sekarang, itu sangat bahaya sekali.
Maksudku, Fadil itu dalam kondisi yang stabil.
Dan Kamila juga tidak akan stres mendengar berita ini, Ven.
Ya, iya, iya. Maksud saya bukan stres karena kondisi Fadil pada saat ini, bukan.
Tapi stres seperti yang sekarang kamu alami nih, ya.
Begitu mendengar beritanya nanti, Kamila bisa seperti kamu, bisa shock, terkejut, marah, ya kan?
Kamila pasti akan marah karena merasa selama ini dia sudah dibohongi oleh Taufan.
Emosinya bisa meningkat dan itu sangat berbahaya.
Nah, maksud saya, stres itu saat ini sangat berbahaya bagi Kamila, Riz.
Terus apa yang harus kita lakukan?